Eh, jangan lari.
Eh, antum durhaka sama anak kecil ya.
Jahil murakkab antum ya. Allahu Akbar.
Ini bukan sirkus.
Ana tidak sanggup.
Dengkul ana mau copot.
Ana balik aja.
Ana balik aja dah.
Allahu Akbar. Cocot, cocot, cocot, cocot, cocot.
Jai, makanya.
Cocotnya dijaga dikit, cocotnya.
Kagak ngeri tuh urat putus di leher.
Eh, siapa lo?
Ngapa kita yang suruh diem?
Kate-kate lo.
Kalau tuh mata jatuh, tuh biji jatuh ke sini.
Jadi sop ayam mau?
Lagian ya, Pok ya.
Sekarang ini bulan Ramadan.
tuk gak puase
Puasa.
Enggak takut puasanya batal, ya?
Laki gua aja nggak berani ngatur gua.
Eh Jai, gue bilangin lu sama yang punya kontrakan.
Kalau lu udah masukin orang sembarangan.
Bocah ngapa ya?
Sabar, Bang. Sabar, jangan kepancing.
Oh iya bang, bentar bang ya. Aku buang sampah dulu bang.
Gara-gara dia emosi cocotnya ke mana-mana.
Itu tandanya, Poi.
Orang kalau udah perasaannya mati.
Mana peduli sama perasaan orang.
Hati jadi mati.
Gua dapet jawabannya.
Betul banget loh.
Hati jadi mati.
Mati rasa banyak om, mati rasa.
Kalau nggak begini aja, Bu.
Ibu istirahat dulu, ya.
Istirahat dulu deh.
Tapi saya ini masih kepikiran, Mak.
Apalagi kemarin itu kan kita baru aja selamatan toko.
Tapi mendingan istirahat dulu.
Ntar kali kalau bangun segera.
Baru kita cari jalan tengahnya bagaimana.
Buat aja nih.
Pijitin lagi, Mak.
Itu siapa, Mak?
Oh, itu tukang.
Kita panggil kemari karena ada yang bocor di atas.
Kenapa benerin atap yang bocor?
Lihatnya di sini, Mak.
Lihatnya di dalam.
Di mana yang ada yang rembes begitu.
Suul adab antum ya.
Jahat antum sama anak kecil.
Masuk neraka antum ya.
Eh, jangan lari antum ya.
Neraka tempat antum.
Anak kecil aja dikadalin.
Eh, jangan lari.
Eh, durhaka antum sama anak kecil ya.
Kejar antum.
Eh, jangan lari.
Eh, antum durhaka sama anak kecil ya.
Jahil murakkab antum ya.
Ini bukan sirkus.
ana balik aja dah
Ya Allah.
Itu daun singkongnya masih muda semua ya, Cek?
Iya tuh masih muda lu.
Kalau udah tua, siapa yang mau?
aduh berapa ya
Lalu?
emangnya kenapa lu
Cuman tiba-tiba takut aja kalau udah tua kayak daun singkong ini.
Ah, Lulu, ya Allah, kamu itu masih muda.
Cantik lagi. Pasti banyak yang masih mau sama kamu.
Oh iya, Ce, ini sayurannya sudah cukup atau masih kurang?
Udah, ayo tuh kita masak.
Itu brosnya.
Iya, ini tuh tadi Neneng sengaja ngambil dulu ke kamar.
Terus ke sini buat diliatin ke dokter.
Tapi kenapa ada di kamu ya, Neng?
Iya, kemarin Teteh Wianti ngasihin ini sama Neneng.
Bagus ya dipakai di.
Neneng mah.
Dokter teh nggak kenapa-napa.
Pasti terpesona lihat Neneng.
Saya mau ke Makadar dulu.
Sakit gak, Bu?
Jangan suka sembarangan masukin orang ke dalam rumah.
Kita kan gak tahu orang itu baik apa jahat.
Kalau tukang itu rumahnya di belakang rumah.
Jadi kita kenal banget.
Makanya kita panggil kemari.
Namanya Pak Luki.
Ya lu kira-kira aja deh.
Tetap aja, Mak, kita itu nggak boleh lengah.
Zaman sekarang itu.
Orang jahat justru orang yang gak kita sangka.
Kelihatannya aja baik.
Ibunya Tommy kenapa sih sujon aja sama orang?
Saya sih gak suuzon, Mak.
Suudzon, waspada, beda.
Namanya rumah sakit tuh.
Ibu ah, saya tinggal dulu ya.
Mak, mau ke mana sih?
Orang belum selesai ngomong kok.
Nah kalau kagak ntar bukanya bagaimana?
Kita masak dulu ya.
Udah ibu tidur aja.
Hah? Ada nggak apa-apa?
Ini kagak apa-apa nih bocah.
Jadi kamu yang malingnya ya?
Itu sepeda ada di kamu.
Kenapa kamu bawa kabur sepeda anak saya?
Sepeda anak saya sampai rusak begitu.
Bu, ibu jangan fitnah ya.
Kenapa anda dituduh?
Alah, banyak tuh yang begitu.
Memanfaatkan musibah orang lain.